Dua kecelakaan akibat kelalaian sopir truk terjadi di dua daerah di Jawa Timur.
Di Ponorogo diduga terlibat aksi balap liar, sebuah truk hilang kendali dan menabrak dua pohon di tepi jalan.
Sementara itu di Tuban, akibat sopir mengantuk, sebuah truk tronton menabrak truk gandeng dan dua rumah warga di tepi jalur Pantura.
Dua kernet dan seorang sopir truk ini langsung dibawa warga ke rumah sakit setelah berhasil dievakuasi.
Ketiganya terjepit badan truk setelah truk yang dikemudikan Slamet warga Ponorogo menabrak dua batang pohon di tepi jalan Desa Jeruksing, Kecamatan Siman, Ponorogo.
Kecelakaan tunggal yang dialami truk ini bermula ketika truk melaju kencang dari arah Pulung.
Diduga truk terlibat adu balap dengan empat sepeda motor.
Saat tiba di lokasi, truk kemudian hilang kendali, lalu menabrak dua pohon di tepi jalan.
Akibatnya, dua kernet dan seorang sopir sempat terjepit badan truk.
Mengetahui truk menabrak pohon,
Empat pengendara motor langsung melarikan diri.
Kecelakaan melibatkan truk juga terjadi di Tuban.
Akibat sopir truk mengantuk.
Sebuah truk bermuatan lem cair mengalami kerusakan parah pada bagian bak.
Setelah ditabrak truk tronton bermuatan bata ringan.
Akibatnya, muatan truk berupa lem cair berceceran di atas jalan.
Tepatnya di Desa Purworejo, Kecamatan Jenu, Tuban.
Tidak hanya menabrak truk gandeng.
Truk tronton yang dikemudikan Agus Mugiono warga Kudus ini juga menabrak dua rumah warga.
Di tepi jalan Pantura.
Akibatnya, bangunan rumah sekaligus bengkel kendaraan ini hancur hingga rata dengan tanah.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini karena rumah dalam kondisi kosong.
Sementara sopir truk tronton harus dilarikan ke rumah sakit karena mengalami patah tulang kaki.